Informasi pertama di Indonesia Update, Saudara, kebakaran menghanguskan
Dua rumah di Samarinda, Kalimantan Timur, Selasa pagi.
Api dengan cepat membakar rumah bermaterial kayu hingga ludes. Api kemudian merembet ke sebelah
Bangunan rumah lainnya. Petugas pemadam dan relawan yang berada di lokasi berhasil memadamkan api 1
Jam kemudian. Menurut keterangan salah satu korban, saat kebakaran terjadi ia sedang tidur di dalam
Rumah. Korban yang panik langsung keluar dan menyelamatkan keluarganya yang berada di dalam.
Rumah. Kebakaran diduga akibat korsleting dari bangunan rumah kayu. Panas saja, itu rasa panas.
Dari atap jatuh ke lantai gitu. Dari sisi atas pertama munculnya plafonnya. Ya, tahu-tahu aja sudah ke apa?
Ke lantai gitu. Terus begitu abang lihat gimana, Bang? Kondisi apinya seperti apa? Ya, saya coba mau nyiram.
Tapi saya pikir mungkin tambah besar, takut tambah besar kan. Tapi saya malah saya yang cari anak saya.
Karena anak saya umur 5 tahun. Jadi saya fokus cari anak saya aja.